Yang masih menjadi trending topic sampai dengan hari ini, Kali Item.
Yang ditutupi waring atau kain kasa hitam menjelang perhelatan Asian Games.
Setelah menjadi sorotan media asing, kini Gubernur Anies Baswedan menyebut bahwa Kali Item
Merupakan warisan dari pemerintah DKI sebelumnya.
Sejak akhir pekan lalu, Kali Sentiong atau lebih dikenal dengan nama Kali Item.
Yang letaknya berdampingan dengan Wisma Atlet Kemayoran.
Dipasangi waring atau kain jaring berwarna hitam.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan,
Pemasangan waring ini diperlukan untuk mengurangi bau tidak sedap yang bersumber dari kali.
Masyarakat dan warganet pun menanggapi kebijakan ini dengan beragam.
Kali Item bahkan menjadi topik populer di lini masa Twitter selama berhari-hari.
Kebanyakan warganet mengkritik pemasangan waring yang dianggap sebagai kebijakan asal-asalan.
Karena tidak menyelesaikan permasalahan Kali Item sesungguhnya.
Alasan pemakaian waring yang disebut untuk menutupi bau pun.
Dianggap hanya sebagai solusi solusian terhadap buruknya Kali Item.
Media asing bahkan ikut menyoroti polemik pemasangan waring di Kali Item.
Pada 20 Juli, Channel News Asia menurunkan sebuah tulisan berjudul.
Setelah menuai kritik dari kebijakan penutup Kali Item,
Gubernur Anies Baswedan kemudian melontarkan pernyataan baru.
Diberitakan cnnindonesia.
Anies menyebut Kali Item merupakan warisan dari pemerintah DKI sebelumnya.
Kali itu bukan hitam dari sejak 3 bulan lalu.
Kali itu sudah hitam sejak tahun-tahun lalu.
Jika yang mengelola Jakarta dulu memperhatikan ini.
Kita nggak punya warisan Kali Item.
Dan kembali, pernyataan terbaru Anies pun langsung menuai kritik dari netizen.
Mereka menyayangkan pernyataan Anies yang dianggap tak mampu memberi solusi.
Dan melimpahkan kesalahan.
Permukaan Kali Sentiong sepanjang hampir 700 meter.
Sudah ditutup dengan waring atau kain kasa hitam.
Guna mengurangi bau yang tidak sedap dan juga pemandangan yang mengganggu.
Namun solusi ini dianggap tidak menyelesaikan permasalahan.
Karena sejatinya air kali masih saja bau dan berwarna hitam.
Pemasangan waring atau kain kasa yang biasa digunakan di tambak ikan.
Menjadi pemandangan yang menarik perhatian warga yang melintasi Kali Sentiong.
Atau yang oleh warga setempat disebut sebagai Kali Item.
Waring sepanjang 689 meter di sisi belakang Wisma Atlet Kemayoran tersebut.
Dipasang sebagai siasat untuk mengurangi penguapan air Kali Sentiong.
Sehingga membuat daerah sekitar tercemar bau tak sedap.
Saat ini saya berada persis di samping Kali Sentiong atau Kali Item.
Dan memang ya masih tercium aroma.
Bahkan tadi saya sebut ketika saya menyeberang dari sana, kira-kira sekitar 5 meter.
Baunya juga masih tercium.
Tapi apakah hanya diterima oleh saya? Saya
Kebetulan ada sejumlah anak-anak.
Di.
Siapa, Dek? Zaki, Bang. Baunya nih. Zaki.
Masih kecium nggak baunya?
Kamu kali yang bau.
Ya, ternyata memang bukan dia yang bau, tapi memang kalinya yang masih bau.
Tapi memang saya harus akui bahwa memang dengan adanya pemasangan warung ini cukup membantu.
Untuk mengurangi bau yang tercium sehingga tidak terlalu menyengat.
Menurut kelompok lingkungan hidup Walhi, bila
Diperuntukkan untuk menjaga estetika Kali Sentiong, pemasangan waring bisa dimaklumi.
Namun mereka tidak setuju bila ini dijadikan sebagai solusi permanen.
Pasang waring sebenarnya kurang pas juga sih kalau pasang waring.
Tapi kalau itu kan kita lihat dulu, dia pasang untuk apa gitu loh.
Kalau untuk menghindari hitam air itu, kemudian pemandangan kita untuk estetika kota, ya nggak masalah.
Tapi kalau ini untuk selamanya saya tidak setuju.
Mustaqim menambahkan masalah air kali yang kotor dan bau harus dilihat secara komprehensif.
Bila airnya hitam, maka harus dicari sumber pencemaran dari mana dan ditindak tegas.
Selain itu, program reklamasi di Teluk Jakarta menurutnya harus dihentikan.
Karena menyebabkan aliran air di muara Teluk Jakarta menjadi terhambat.
Sehingga menyebabkan air tidak bergerak dan menjadi bau.
namun yang paling penting ada tindakan terakhir
Tindakan tegas para pencemar lingkungan untuk menciptakan efek jera.
Iya, harus ada tindakan tegas.
Terutama korporasi atau perusahaan siapa pun ya.
Baik itu dari pemukiman maupun dari industri.
Kalau dia melakukan pencemaran lingkungan ya harus ditindak tegas.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri mengakui pemasangan waring hanya sebagai solusi sementara.
Namun masyarakat berharap pemerintah Provinsi DKI tidak berhenti di situ.
Dan memecahkan permasalahan ini secara permanen.
Arya Dita Utama, Jakarta. Ya, kemudian apakah benar, apakah tepat
Pernyataan Gubernur Anies Baswedan bahwa Kali Item merupakan warisan, ini artinya permasalahannya sudah menahun begitu ya. Nah, kita berbincang melalui sambungan telepon dengan ahli sejarah Jakarta, ada JJ Rizal. Selamat malam.
Pak JJ. Selamat malam, Mbak Puspa. Ya, ini sebelumnya Gubernur Anies menyebutkan ini adalah salah satu cara untuk beautifikasi. Kemudian Wakil Gubernur ngomongnya ini adalah double triple protection menjelang Asian Games.
Dan sekarang yang baru-baru ini pernyataannya bahwa Kali Item merupakan warisan DKI Jakarta.
Anda melihat penggunaan kalimat ini atau kata ini tepat atau tidak?
Ya, kata warisan itu boleh jadi tepat, tapi harusnya bukan dijadikan alasan.
Karena ini kan memang masalah yang sudah bukan menahun.
Tapi sudah berdasawarsa terjadi.
Misalnya kita pernah mendengar problem kali-kali Jakarta yang hitam dan keruh.
Dinyanyikan di dalam sajak Rendra yang terkenal di dalam potret pembangunan.
Sajaknya itu potret pembangunan itu.
Itu dijelaskan tentang, disebut berkali-kali tentang Kali Ciliwung.
Yang keruh, yang hitam gitu, yang berbau gitu.
Dan kemudian dari dalam sajak pindah, pemerintah merespon itu dengan prokasi, proyek Kali Bersih.
Nah, itu sebenarnya merespon dari masalah sungai-sungai di Jakarta yang sebanyak 13 itu yang hitam.
Keruh, hitam, dan berbau busuk begitu.
Dan itu asal muasal.
Soalnya sebenarnya bisa dicari pada kerusakan ekologis yang terjadi oleh sebab tumbuhnya industri-industri.
Di sepanjang aliran sungai di luar kota Jakarta dan sepanjang Jakarta bergabung antara limbah pabrik dengan limbah rumah tangga.
Nah, ini yang mengakibatkan dalam periode yang lama itu.
Kali Jakarta itu sungai-sungainya menjadi sangat tercemar karena menjadi tong sampah raksasa.
Nah, ini semakin memburuk karena penyedotan air tanah.
Sehingga penurunan permukaan tanah itu menjadi semakin cepat dan membuat Jakarta menjadi seperti mangkok begitu.
Dan akhirnya air tidak bisa mengalir kan.
Tapi sejauh ini pemerintahan DKI Jakarta begitu dari sebelum-sebelumnya.
Yang Anda tahu apakah memang sudah mencoba berbagai upaya untuk mengurangi warna hitam paling tidak yang ada di kali-kali di Jakarta?
Ya, upayanya itu kan pernah dilakukan provokasi.
Jadi kalinya yang dibersihkan.
Kemudian ada proyek baru lagi normalisasi sungai.
Tapi yang terjadi kan betonisasi, bukan normalisasi.
Jadi masih sungai konsepnya.
Jadi tidak dicari akar masalahnya yang menyebabkan sungai-sungai di Jakarta itu menjadi hitam dan berbau busuk.
Dan itu berasal dari kawasan hulunya Jakarta begitu.
Harus dicek industri-industri yang tumbuh dan pembuangan limbahnya bagaimana.
Kemudian limbah rumah tangga.
Bagaimana limbah industri rumah tangga.
Bagaimana itu kan tidak pernah ada evaluasi secara serius.
Dan selama puluhan tahun ini dibiarkan.
Dan sekarang menjadi bom waktu yang meledak ya.
Puluhan tahun dibiarkan.
Tapi sebagai sejarawan Jakarta ini, Anda melihatnya perjalanan wajah Kali Item dari dulu hingga kini cukup berubah signifikan nggak sih?
Tidak ada perubahan signifikan.
Yang hitam itu kan wajah kita.
Wajah kita yang buruk dalam mengurus kota.
Ini artinya berarti apa yang sudah dilakukan, paling tidak solusi sementara yang dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sudah cukup tepat ya?
Ya kalau solusi yang sifatnya tambal sulam ya boleh lah.
Tapi kan kita tidak mengharapkan yang tambal sulam.
Tapi rencana yang serius gitu loh.
Ini urusan bukan hanya memasang jaring, tapi mengevaluasi tata ruang.
Yang berkait dengan persoalan bukan hanya Jakarta, tapi kawasan-kawasan Depok, Bekasi, Tangerang, begitu, itu Bogor, Puncak, itu harus diajak bicara, duduk bareng untuk bagaimana mencari solusi serius terhadap persoalan sungai ini.
Oke, berarti ini betul ya, dari sekian banyak periode pemerintahan Jakarta belum ada yang bisa berhasil menyelesaikan permasalahan Kali Item sampai dengan hari ini.
Bukan hanya persoalan DKI, mayoritas kali itu bahkan yang terbesar urusan negara.
Itu punya pemerintah pusat.
Nah, pemerintah pusatnya kan kadang-kadang nggak mau berpikir juga ikut duduk nimbrung.
Apalagi sekarang friksi politik dan konflik politiknya makin kuat ya semua. Ya kita yang makin susah lah warga Jakarta, kedapatan kalinya hitam didiemin terus menerus berdasawarsa.

Tiong alias Kali Item ya. Nah, yang related dengan tagar ini atau kata kunci ini adalah waring, kemudian infrastruktur, solusi, dan juga kelola. Kita tutup data ontologi, kita buka selanjutnya komentar netizen terkait dengan Kali Item. Yang pertama, ini dari Dex Gleniza mencuitkan, gue bukan fanboy Anies Sandi, namun melihat Kali Item itu tidak
Selanjutnya ada komentar berbeda ini dari @akmalmarhali mencuitkan untuk mengatasi kali hitam di Jakarta, nggak perlu jauh-jauh studi banding.
Cukup ke Surabaya.
Tadinya air kalinya hitam, tapi kini menjadi kawasan yang menarik warga untuk refreshing.
Selanjutnya dari akun @daraprayoga mencuitkan kali hitam bukannya dibersihin malah ditutup jaring hitam.
Semacam disuruh nyapu sama emak, kotorannya bukan dibuang tapi diumpetin di bawah karpet.